Ya, saya ingin memastikan pelayanan rumah sakit di sini baik, dan saya lihat tadi di pendaftaran BPJS semuanya berjalan cepat.
Ini akan kita perbaiki, kita bangun, kita intervensi. Saya kira bagus.
Ya, untuk jantung sama stroke mungkin yang perlu ditambahkan.
Hah? Baru pertama datang mau keliling ke mana? Enggak, saya mau ngecek dulu. Saya Cynthia Rompas.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay